Setelah komedian Komeng jadi fenomena di pemilu 2024,
Sejumlah wajah baru selebritas juga bakal jadi calon politikus di Senayan.
Sementara dari pengumuman KPU Rabu lalu,
Partai Persatuan Pembangunan atau P3 yang selama didirikan senantiasa melaju ke Senayan.
Hasil pemilu 2024 yang diumumkan Komisi Pemilihan Umum pada Rabu 20 Maret lalu.
Membuat sejumlah elit partai masgul.
Terutama yang sebelumnya lolos ke Dewan Perwakilan Rakyat di Senayan.
Seperti Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
P3 yang selama pemilu sejak Orde Baru senantiasa berkantor di Senayan.
Pada pemilu 2024 gagal melaju ke DPR.
Raihan P3 hanya 5.878.777 suara atau persentase 3,87%.
Sedangkan ambang batas parlemen yang harus diraih partai politik
Sandiaga Uno enggan berkomentar atas gagalnya P3.
Menembus ambang batas parlemen di pemilu 2024.
Sudah ada perintah sama saya, kepada saya untuk tidak berkomentar.
Pak Ketua Umum sudah menyampaikan maklumat dan taklimat yang sudah banyak dikutip.
Jadi semua statement tentang P3 akan diberikan oleh DPP.
P3, saya diminta untuk tetap.
Optimis semua kader dan prosesnya ini masih berlangsung.
Selain P3 yang disorot tidak lolos ke Senayan adalah Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep yang adalah putra bungsu Presiden Joko Widodo
Menerima hasil pemilu dengan legowo dan tidak mempermasalahkan PSI tidak berhasil lolos ke Senayan.
PSI saat ini tengah mempersiapkan strategi untuk pilkada.
Ya masa mau gugat 200 ribu suara.
Saya kira kan pemilu kali ini juga sudah cukup baik dilaksanakan oleh KPU.
Ada yang gagal, ada juga yang berhasil.
Terutama sejumlah selebritas yang biasanya disorot.
Dengan aksi hiburannya, kini siap menjadi politikus Senayan.
Mereka adalah wajah baru yang
Melengkapi barisan selebritas yang sudah lebih dulu menjadi politikus.
Perjuangan meloloskan dua selebritas, yakni Denny Wahyudi atau yang lebih dikenal sebagai
Komedian Denny Cagur dan penyanyi
Cemekel. Gerindra meloloskan musisi Dewa 19 Ahmad Dhani.
Yang menyusul sang istri Mulan Jameela.
Yang juga menambah deretan selebritasnya di Senayan. Setelah vokalis

Menjadi politikus Demokrat. Lalu, di

Komeng, komedian yang menjadi fenomena dalam pemilu 2024.
Komeng mendapat lebih dari 5 juta suara untuk duduk sebagai anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Mereka adalah beberapa dari banyaknya selebritas kini yang menjadi politikus dan dipilih masyarakat sebagai anggota legislatif di DPR.